Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku penerapan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM di ibu kota belum efektif.
Pernyataan disampaikan menanggapi Presiden Jokowi yang menilai PPKM belum mampu menahan penyebaran COVID-19 di Jakarta.
Selama masa PPKM 3 pekan terakhir, klaster tertinggi ada di lingkungan keluarga.
Pak Jokowi betul memang belum ada peningkatan yang signifikan terkait penurunannya penyebaran, memang masih disebabkan akibat dari libur panjang tahun lalu dan juga PPKM yang pertama dan masyarakat yang memang letih, capek ya, sudah hampir setahun dan juga.
Banyaknya interaksi masyarakat dan kegiatan-kegiatan di Jakarta. Untuk itu ke depan, di periode ketiga itu nanti kita harapkan PPKM bisa meningkatkan operasi justisi, penambahan aparat, ya mudah-mudahan dengan hadirnya Bapak Kapolri yang baru.
Adapun penyebab lonjakan lainnya adalah libur panjang Natal dan Tahun Baru serta masih belum disiplinnya masyarakat ibu kota.
Budi Tanjung, Jakarta.